Yang lagi hangat itu soal IKN, Pak, Ibu Kota Negara, Pak.
Banyak orang bertanya-tanya, negara lagi dalam penuh tekanan, ekonomi penuh tekanan.
Kenapa sih Pak seorang Joko Widodo itu ngotot untuk membuat ibu kota negara, Pak?
Mungkin Bapak bisa menjawab pada masyarakat, Pak.
Enggak, ini kan sebuah gagasan lama yang sudah direncanakan saat itu oleh Bung Karno.
Kemudian di zaman Pak Harto juga ada rencana juga untuk memindahkan.
Dan memang kita harus memindahkan karena beban Jakarta ini terlalu sangat berat sekali.
Beban di Pulau Jawa juga terlalu sangat berat sekali.
Persen populasi Indonesia itu ada di Pulau Jawa.
Persen, padahal kita memiliki 17.000 pulau.
Satu pulau dibebani 56% populasi.
Kemudian PDB kita 58%.
Juga ada di Jawa.
Terus pemerataannya gimana?
Pulau lain diberi kue apa.
Inilah yang kita inginkan, yaitu pemerataan.
Investornya siapa, Pak, yang sudah tertarik, Pak?
Dan bagaimana ini kan nilai ekonomisnya belum ada, Pak.
Bagaimana Bapak bisa menjual IKN ini supaya
Jadi yang kalau ditanyakan investornya dari mana, semua negara tertarik.
Yang sudah deal itu dari Uni Emirat Arab.
Yang akan konsentrasi di financial center.
Kemudian juga untuk smart city-nya Korea ingin masuk.
Kemudian untuk pengawas dan review desain.
Jepang juga ikut masuk.
Terakhir, Saudi juga sama.
Ingin masuk tetapi di blok apa.
Bisa saja di blok pendidikan atau di blok kesehatan.
Saya kira ini yang terus kita matangkan.
Tapi yang paling penting infrastruktur harus kita mulai terlebih dahulu.
Ini justru akan menjadi sebuah
ini justru akan menjadi sebuah mesin pertumbuhan ekonomi
Karena ada capital inflow ke sana.
Selain yang tadi, hilirisasi UMKM.
Ini ada sebuah mesin pertumbuhan ekonomi baru.
Karena akan ada kapital masuk ke IKN ini.
Jadi kita berbicaranya jangan berbicara sempit.
Tanya APBN terus itu enggak.
kita akan berusaha agar ini bisa mendatangkan investasi

Mendatangkan investasi sehingga.
jadi kita akan mencari investasi yang lebih besar

IKN dibangun dari utang itu salah ya Pak?
Investasi, tolong dibedakan.
Utang dan investasi.
Dan nilai total berapa tuh, Pak?
Kira-kira yang dibutuhkan untuk membangun sebuah ibu kota negara yang baru, Pak?
Terakhir hitungan kita 33 miliar US dollar.
Tetapi itu pun masih bisa berkembang.
Kalau memang misalnya ada financial centernya.
Tidak sesimpel itu, tetapi.
Lebih.
Lebih gede ya tentu saja akan memakan investasi yang lebih.